Apa Rena sendiri sudah tahu kalau Andin itu ibu kandungnya?
Kalau belum, sebaiknya kamu tidak boleh mendahulunya.
Dari awal papa kan dukung Nino untuk tahu identitasnya Rena.
Tapi sekarang kok malah gak dukung Nino?
Maaf ya ganggu ya Andin ya.
Tapi renanya harus makan siang dulu.
Ma, aku makan siang dulu ya.
Makan yang banyak ya.
Tapi aku boleh minta sesuatu.
Enggak.
Aku minta mama.

Kurang.
Lebar, Ma. Nah,

Dong.
nah gitu dong
Yuk, makan dulu.
Sini, sini, just pegangin.
Udah jam segini kok masa belum pulang.
Bu Andin mau ke mana, Bu Andin?
Mau naik apa? Kan supir Bu Andin hari ini nggak datang.
Udah gak apa-apa, gampang bisa pesan ojek kan udah buka dulu sekarang.
Waduh, jangan, jangan, jangan. Nanti bisa-bisa leher Uya digorok sama Pak Bos.
Kalau Bu Andin naik ojek.
Udah gak apa-apa, cepetan. Ini saya mau pesan ojek online dulu.
Nah, tuh Pak Bos datang, aman dah.
Bu Andin jadinya gak usah naik ojek online ya.
Udah buka cepetan.
Kamu itu dari mana aja sih?
Aku telepon gak diangkat.
Kamu pikir aku gak khawatir sama kamu?
Ya, kamu ngapain di luar rumah?
Ya aku mau nyusulin kamu lah, Mas. Aku takut kenapa-napa.
Ya, tadi waktu kamu telpon saya udah deket sini, makanya nggak saya angkat, tanggung.
Ada ribut kecil sama Nino tadi.
Gak apa-apa, diobatin dikit sama kami sudah sembuh.
Ke rumah ya.
Hahaha.
Kalau ngeliat Pak Bos sama Bu Andin udah kayak nonton drama Korea.
Baik, Bu Elsa.
Saya akan jelaskan aturan-aturan yang ada di sini.
Jam 5 subuh.
Ibu Elsa bangun.
Setelah itu membersihkan tempat tidur.
Ada kegiatan senam pagi?
Dan dilanjutkan dengan mandi.
Jam 7 sarapan.
Jam 8 Ibu melakukan kegiatan.
Sampai dengan jam makan siang.
Setelah jam makan siang, Ibu melanjutkan kegiatan sampai dengan sholat asar.
Setelah jam istirahat sore.
Akan dilanjutkan dengan kegiatan keagamaan.
Dan jam 9 malam itu waktunya untuk istirahat.
Jelas, Bu.
Elsa?
Untuk menerima kunjungan juga.
Bu Elsa tidak sebebas seperti ditahan kantor polisi.
ibu elsa bangun
Dan ada waktu-waktunya dan diawasi lebih ketat.
ibu elsa bangun
ibu elsa bangun
ibu elsa bangun
Iya, saya baca dari dokumen Ibu.
Ibu sedang hamil ya, Bu?
Iya.
Nanti saya akan berikan makanan Ibu yang lebih bergizi.
ibu elsa bangun
Dan dokter akan memeriksa Ibu sebulan sekali.
ibu elsa bangun
Udah, mari. Mari.
Aduh.
ibu elsa bangun
Ke
Aldebaran tuh gimana sih?
Dateng-dateng ke sini marah-marah.
Mukul kamu, kasar banget sih dia.

Masa harus pakai kekerasan kayak gitu?
Al ada benarnya, Ma.
Ya.
Kamu kan sudah menceraikan Andin.
Sebelum anak itu lahir kan?
seandainya reina itu anak kamu
Seandainya Rena itu anak kamu.
Sebenarnya kamu tuh sudah menolak dia.
sebenarnya kamu tuh sudah menolak dia
seandainya reina itu anak kamu
Pak.
Apa aku salah?
Ingin mengetahui identitas Rena yang sebenarnya.
Ya.
Kamu gak salah.
Sekarang Papa mau tanya sama kamu.
Seandainya kamu sudah berhasil.
Apa yang kamu cari?
apa yang kamu cari
Terus kamu mau apa?
k budget yang dalam
Iya.
k budget yang dalam
Sudah mempunyai seorang.

Lagi pula, apa
reina sudah mempunyai seorang papa
reina sudah mempunyai seorang papa
reina sudah mempunyai seorang papa
Kalau belum, sebaiknya kamu tidak boleh mendahului.
Dari awal papa kan dukung Nino untuk tahu identitasnya Reina.
Ah, kan kemungkinan besar Rena itu cucu kita, cucu kandung kita.
Ya udah biar aja Nino berusaha, ya kan?
Iya, papa tahu itu, Ma.
Tapi apa yang sudah dikatakan Al.
Papa jadi berpikir ulang.
Hal itu benar.
Selama ini Andin sama Reina itu menderita karena keputusan kamu, Noh.
Jadi kita nggak seharusnya kita tuh memaksakan semuanya itu sekarang.
Karena kesalahan kita.
Dengan aku mengetahui identitas Rena.
Paling tidak ada sebagian dari hidup aku yang bisa aku tebus buat kesalahan aku ke Rena, Pa.
Tapi apa Rena memerlukannya?
Dengan kamu menebus kesalahan kamu.
Apa bisa membuat Rena menjadi lebih bahagia?
apa bisa membuat rena jadi lebih bahagia
Coba kamu pikirkan lagi. Ya.
Keputusan semua ada di tangan.
Pak.